Ya, selain soal isu hoax di tengah-tengah panasnya berita soal virus corona,
Anda juga perlu waspada terhadap virus yang bisa menjangkiti perangkat digital Anda.
Malware seperti virus, worm, spyware, dan juga software lainnya yang berbahaya kini sering disamarkan pada dokumen.
Simak liputan lengkapnya berikut ini.
Waspada virus di dalam virus. Mungkin itu adalah ungkapan yang cukup bisa menggambarkan kejahatan cyber yang terjadi beberapa waktu lalu.
Di tengah perhatian masyarakat dunia yang masih saja menyoroti soal pemberitaan virus corona,
Para penjahat siber memanfaatkan momen ini untuk menyebarkan malware yang menyamar sebagai dokumen terkait.
Melalui berita-berita hoax.
Kementerian Komunikasi dan Informatika mengingatkan masyarakat untuk tidak menyebarkan berita hoax.
Karena selain menyebabkan keresahan, berita hoax juga biasanya rentan terhadap malware.
Sampai dengan hari ini ada 73 berita hoax ya.
Di antara 73 itu banyak yang menggerakkan hoax ini oleh bot.
Dan bot ini mempunyai WA group yang besar.
Dan itu berarti dampak negatifnya besar sekali.
Di tengah maraknya berita soal hoax virus corona, sebuah perusahaan keamanan siber berhasil mendeteksi 32 file yang terindikasi malware.
Menurut Doni Koesoemandarin, Territory Channel Manager di Kaspersky, cara penyebaran malware seperti ini bukanlah modus yang baru.
Malware ini menyusupi berbagai kejadian, terutama jika sedang ada kejadian yang trending.
Jadi biasanya mereka membuat satu file seolah-olah file tersebut PDF dalam format extension PDF, dokumen atau dalam bentuk video.
Tetapi pada kenyataannya sebetulnya file tersebut bukan merupakan file yang asli PDF.
Tapi sebetulnya itu adalah link atau eksekusi file.
Jadi pada saat user itu mengklik file tersebut, otomatis harusnya kan dia akan mendownload tuh.
File tersebut untuk dibaca, untuk ditonton.
Tapi pada saat dia klik, ternyata file tersebut mengarahkan kepada situs web tertentu.
Yang secara otomatis situs tadi mendownload sesuatu ke dalam PC atau smartphone apa pun, device digital pengguna.
Dan akhirnya terinfeksi malware itu.
Berikut beberapa nama file yang positif disusupi malware.
Jika Anda menerima email atau pesan berisi file ini, jangan sekali.
Kali Anda buka link tersebut.
Hingga saat ini kerusakan yang diakibatkan oleh malware di antaranya adalah
Memodifikasi, menghapus, atau memblokir, atau bahkan menduplikat file.
Menggantikannya dengan file yang lain, sementara file aslinya disembunyikan.
Lalu, bagaimana cara kita mencegah serangan malware?
Usahakan tidak pernah mengakses file dengan execution file.
Itu adalah eksekusi file.
Usahakan tidak mengklik sesuatu dengan extension eksekusi file.
Eksekusi file itu kita harus tahu banget-banget apa yang akan dilakukan.
Untuk memudahkan pengguna, user itu menggunakan proteksi keamanan.

Digitalnya untuk memproteksi dari.

Sebelumnya, para penjahat siber ini juga memanfaatkan hype moment dari Grammy Award untuk menyebarkan malware.
Maka dari itu, waspadalah.
Jangan sampai rasa keingintahuan kita ini dimanfaatkan oleh para penjahat siber.
Maka dari itu, selalu cek dan recheck sebelum Anda mengklik link asing.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.